Sok tau lu.
Babe temennya kan cuma itu doang.
Lah, siapa bilang? Banyak.
Yang lain pada ke mana?
Ini paling mentok-mentok juga ke emak.
Eh, kagak usah banyak nanya.
Udah, ntar gua aja.
Lah, tadi kagak lo buka.
Tadinya aku emang mau ke Tanah Abang.
Tapinya nggak jadi.
Soalnya ada pelanggan yang komplain.
Tapi aku mau ngecek barang sisa dulu.
Terus gue nganter siapa dong?
Saya tadi manggil manggil di rumah.
Sampai serak kayak gini.
Taunya Neng Aninya ada di sini.
Ih, apaan sih?
Kang Tisna masih mau ke Tanah Abang?
Masih mau nemenin?
Yang nemenin Mas Pur aja ya.
Gue lebih ogah.
Mulut Mas Pur besar pas bilang ogah.
Apa kagak, lu kudu bikin kue rada banyakan.
Buat apaan, Mak?
Ya buat bebawaan elu nanti kalau keliling Lebaran.
Maksud emak, tati jualan keliling pas Lebaran.
Orang-orang itu udah pada punya kue, Mak, pas Lebaran.
Bukan begitu maksudnya, Tati.
itu kita berakhir
Oh. Eh.

Mau ngapain lu berdua?
aku itu juga farhan
ya itu tuh funles
kalau judul bro gue
Ih, temenin ngapain ih?
Ke rumahnya Ncing Umi yang di Pondok Gede.
Ke rumahnya Engkong ada no di Jagakarsa.
Kesian, udah tua sendirian.
Ah, Tati males ah ke rumah Kong Adan.
Dia udah tua, suka lupa sama Tati.
Tis, lu beli kerudung bakal siapa sih?
Bukan, tapi buat Neng Rika.
Terus bini lu gimana?
Baik, Pok. Sehat.
Kalau Mpo pengen lebih jelas mengenai kabar istri saya.
Aja ke kampung, Pok. Pur, pur, pur, pur, pur, pur.
Babe temennya kan cuma itu doang.
Lah, siapa bilang? Banyak.
Yang lain pada ke mana?
Ini paling mentok-mentok juga ke emak.
Eh, kagak usah banyak nanya.
Udah, ntar gua aja.
Lah, tadi kagak lu buka.
Iya, abang mau ke mana?
Rumahnya Rika, Bang, tahu kan?
Rika yang kerja di toko handphone.
Nah, petasan kaki gua.
Pelan-pelan, pelan-pelan.
Ke mana, Be?
Kagak usah oh.
Bunga boleh nggak nginep di rumah Anya?
Ada apa sih? Tiba-tiba mau ke Depok?
Main doang, Bu.
Abis.
boleh nggak bu

Kalau soal masalah indah ada kerjaan, gampang.
Nih, kamu sapuin itu semua teras.
Tuh, banyak daun-daun jatuh.
Ibu mau masak dulu ya.
Bang, motornya rusak ya?
Kagak. Masih jauh gak?
Ya udah, ya udah, udah. Stop, stop, stop, stop.
Kalau dikit lagi mendingan saya jalan aja, Bang.
tuh makasih ya
Kakak Angga udah di mana?
Oh, udah di Rawa Bebek 4.
Ya, aku udah lewatin rumah kuning ini.
Rumah warna kuning.
Terus aja kakak, ada rumah warna putih.
Nah, sekarang aku di depan rumah Putih.
Oh, kamu di samping yang warna biru.
Tiga.
Besok lo bikin kue keju sama kue lidah kucing, banyak yang suka tuh.
Tapi sebelum bikin, lo minta tolong laki lo dulu.
Beli toples-toples yang banyak.
Panjang umur, baru juga diomongin datang.
Sakit mulu, kayak orang susah aja.
Ojak juga kagak mau, Mak, sakit.
Ya jelas puasa, Rika.
Kenapa? Kamu seneng ya aku puasa?
Soalnya Rika nggak usah repot-repot suguhin minuman.
Aku nggak lama di sini.
Cuma mau kasih ini.
Soalnya kalau mau ngasih ini di konter gak enak sama yang lain, Rika.
Terima kasih, Kakak Angga.